Sejak 13 hingga 16 November 2000.
Badan Riset dan Inovasi Nasional atau BRIN.
Bersama TNI Angkatan Udara Lanud Zainuddin Abdul Majid Lombok.
Melakukan operasi teknologi modifikasi cuaca.
Untuk memperlancar kegiatan G20 di Bali.
Modifikasi cuaca dilakukan dengan menyemai 26 ton garam.
Menggunakan tiga pesawat jenis Kasa dan CN 290.
Di area awan yang mendekati Nusa Dua, lokasi KTT G20.
Penyemaian garam di atas awan membuat hujan lebih cepat turun.
Tetapi di luar kegiatan acara. Kami menebarkan bahan semai garam ke dalam awan yang dari data radar terdeteksi bergerak mendekati area Nusa Dua. Jadi garam ini berfungsi sebagai inti kondensasi sehingga mempercepat proses fisika di dalam awan.
Pada kegiatan KTT G20 Bali,
Diketahui pertumbuhan awan cukup signifikan.
Di sekitar tempat berlangsungnya acara.
Pada saat tanggal 15 November atau kemarin.
Kami menemukan di atas itu di udara.
Banyak sekali awan yang tumbuh.
Di dekat tempatnya acara rangkaian acara KTT G20.
Kita harus menyemai di dekat tempat acara.
Sehingga hujan dapat turun di tempat tersebut.
Dan tidak mengganggu jalannya acara.
Empat pesawat dan 40 personil TNI Angkatan Udara.
Dikerahkan untuk operasi modifikasi cuaca ini.
Lalu Rahmat Juniadi, Mataram, Nusa Tenggara Barat.